Informasi berikutnya, tempe dan tahu yang Anda nikmati sehari-hari boleh jadi terbuat dari kedelai impor.
Tetapi Anda mungkin belum tahu ada kedelai lokal yang kualitasnya lebih baik, yakni kedelai Grobogan.
Kandungan proteinnya bahkan lebih tinggi daripada kedelai Amerika yang mahal.
Ruli Kurniawan mengajak Anda mengenal lebih dekat kedelai yang satu ini. Data Kementerian Pertanian menunjukkan pada 2017, produksi kedelai lokal mencapai titik terendah, yakni hanya 540 ribu ton. Padahal kebutuhan kedelai dalam negeri mencapai 3 juta ton per tahun. Rendahnya produksi kedelai dalam negeri disebabkan karena petani ogah menanam kedelai yang harga jualnya lebih murah dibandingkan beras dan jagung. Tapi tidak demikian halnya dengan petani kedelai di Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah. Di sini,
Agar bisa ditanam bersama jagung dan dengan sistem tegaan, yakni ditanam di bawah pepohonan tinggi. Karena dele itu sebenarnya mudah untuk ditanam, bukan sulit sebenarnya mudah, Mas. Walaupun di bawah tegaan pun hasilnya pun tidak mengurangi dengan hasil, asalkan kita itu benar-benar mau tahu dengan keadaan tanaman itu. Kabupaten Grobogan menjadi sentra pertanian nasional karena produksi kedelainya yang tinggi.
Data Kementerian Pertanian mencatat, antara 2014 hingga 2018, produksi kedelai mengalami kenaikan.
Tahun lalu hasilnya mencapai 64 ribu ton, tertinggi di Indonesia.
Kedelai Grobogan merupakan jenis kedelai yang banyak ditanam di sini.
Kedelai ini cukup produktif dengan panen berkisar 2 hingga 3 ton per hektar.
Kedelai jenis ini memiliki ukuran yang besar, biji yang tidak mudah pecah, rasa lebih enak, dan bisa dipanen dalam waktu relatif singkat, yakni 72 hari.
Di bulan Oktober panen di Desember, Januari ini ada. Kemudian tanam di Desember, Januari, Maret panen ini ada. Nanti tanam di Mei, Juni, panen di Agustus ada semua.
Jadi siklusnya itu Selalu tersedia ya.
Selalu tersedia kalau di Grobogan.
Surplus, Mas, kalau diungkapkan tentang kedelai.
Menurut penelitian Universitas Gadjah Mada Yogyakarta, kedelai Grobogan memiliki kadar protein yang tinggi dan masuk kelas premium.
Kualitasnya setara kedelai premium Amerika Serikat yang banyak digunakan dalam industri makanan di dalam dan luar negeri.
Di atas 40-an, ya itu kandungan dari protein varietas kedelai Grobogan. Demikian juga untuk kandungan lemaknya justru malah lebih rendah.
Banyaknya kelebihan sistem pertanian serta jenis kedelai yang ditanam di Kabupaten Grobogan ternyata belum bisa diimplementasikan secara baik di wilayah lain di Indonesia.
Mengintroduksi konsep petani kedelai jangan hanya bertani, tetapi juga berbisnis.
Bagaimana benihnya, bagaimana teknologinya, bagaimana pasarnya nanti, ya. Dan industrinya juga, ya, industri pengolahan.
Pengolahan. Ini yang kita.
Harapkan bisa membangkitkan juga gairah para petani untuk bisa tetap bertanam.
Kementerian Pertanian mengaku kedelai lokal kalah pamor sehingga permintaannya sangat terbatas meskipun kualitasnya amat baik.
Petani kecil harus berkompetisi dengan pasar internasional.
Memang berat, tapi maka segala upaya kita lakukan satu.
Kita produksinya kita tingkatkan, juga pemasarannya kita coba bantu deh untuk branding.
Dibutuhkan kerja keras dan kemauan dari pemerintah dan para petani kedelai di Indonesia untuk belajar dari keberhasilan pertanian kedelai di Grobogan.
Bila hal ini berhasil diterapkan, cita-cita swasembada kedelai yang diharapkan tidak mustahil bisa terwujud.
Tim Liputan CNN Indonesia.